Imbal hasil obligasi atau surat utang Amerika Serikat memang naik ke level tertingginya dalam setahun.
Hal ini menjadi sentimen yang diwaspadai pasar dalam sepekan.
Meningkatnya yield obligasi Amerika Serikat dipengaruhi dampak perbaikan ekonomi di tengah vaksinasi COVID-19.
Lalu, bagaimana pengaruh meroketnya imbal hasil obligasi Amerika ini bagi pasar keuangan Indonesia?
Kami bahas dengan Kepala Ekonom Bank Permata, Joshua Pardede.
Selamat pagi Bang Joshua, apa kabar?
Selamat pagi Aldi, kabar baik.
Ya baik, sebelum kita mulai mungkin kita lihat terlebih dahulu bagaimana perkembangan yield obligasi atau yield treasury Amerika Serikat dalam sepekan kemarin.
Teman-teman boleh ditampilkan datanya.
Lalu ini menjadi sentimen yang terus diwaspadai oleh pasar keuangan termasuk juga pasar keuangan Indonesia.
Ya, di sini bisa kita lihat datanya, yield obligasi utang.
Dan ini juga mempengaruhi bagaimana kemudian pergerakan yield obligasi bagi surat utang pemerintah Indonesia atau surat berharga negara.
Yang kemudian sempat melemah karena minat investor yang berkurang dengan surat utang asal Indonesia.
Dengan meningginya yield obligasi di negeri Paman Sam ini.
Saya langsung saja ke Bang Joshua.
Terkait dengan yield obligasi atau treasury Amerika Serikat ini yang meroket.
Bagaimana dampak secara langsungnya terhadap pasar keuangan Indonesia?
Ya, memang yang perlu kita lihat juga adalah kenaikan dari imbal hasil surat utang pemerintah Amerika Serikat tersebut.
yang kurang lebih menurut perhitungan kami ini sudah naik hampir lima puluh basis point bahkan ya
Terkait dengan inflasi di Amerika Serikat yang diperkirakan akan cenderung meningkat.
Seiring dengan perbaikan ekonomi Amerika Serikat sendiri.
Dan itu ditunjukkan juga ataupun diperkuat juga dengan beberapa rilis data ekonomi Amerika.
Dalam satu bulan terakhir ini yang menunjukkan tren yang cukup membaik.
Sehingga memang kalau kita lihat dampaknya pada pasar keuangan Indonesia,
Ini juga terlihat sebenarnya sepanjang bulan Februari yang lalu.
Di mana imbal hasil surat utang pemerintah Indonesia yang tenor benchmark 5, 10, 15, dan 20 tahun.
Ini rata rata khususnya ini mengalami peningkatan yang cukup signifikan.
Khususnya yang tenor pendek, khususnya 5 tahun.
Ini kurang lebih naik hingga 40 basis point sepanjang bulan Februari saja.
Dan itu pun juga kita lihat investor asing juga sepanjang bulan Februari.
Ini sudah keluar kurang lebih sekitar 11 triliun untuk di bulan Februari saja ya dibandingkan dengan akhir Januari.
Sehingga memang kenaikan dari US Treasury yield tersebut mendorong ekspektasi akan adanya kenaikan cost of borrowing.
Sehingga memang kenaikan dari ekspektasi cost of borrowing tersebut akhirnya memicu kenaikan.
Bukan hanya imbal hasil surat utang pemerintah Indonesia.
Tapi surat utang pemerintah negara di dunia, baik yang negara berkembang ataupun negara maju.
Trennya meningkat ya di tengah tadi kenaikan dari imbal hasil surat utang pemerintah Amerika Serikat.
Oke, Bang Joshua, kalau kita melihat naiknya imbal hasil surat utang pemerintah Amerika Serikat ini terhadap pasar keuangan Indonesia.
Tentunya ini menjadi sentimen positif juga.
Dilihat bagaimana investor sudah mulai mengalihkan asetnya kepada aset berisiko.
Seperti saham karena pemulihan ekonomi dan juga vaksinasi.
Ini kalau kita melihat capital inflow yang masuk ke dalam negeri di tengah optimisme pasar terhadap pemulihan ekonomi di tengah pandemi bagaimana?
Ya, memang tentunya dengan adanya inflows, masuknya inflows, foreign inflows khususnya ke pasar modal, khususnya pasar saham.
Tentunya ini akan mendorong ataupun memberikan dampak positif ya bagi pembiayaan kepada sektor real.
Khususnya kepada sektor-sektor yang sudah listing di bursa.
Dan kita tahu ini juga perbaikan dari indeks IHSG pun juga ini dipengaruhi juga oleh ekspektasi dari pemulihan ekonomi domestik di tahun ini.
Sehingga dengan adanya pemulihan ekonomi domestik, diharapkan corporate earnings pun juga ini diharapkan akan cenderung membaik.
Dan kalau kita mendengar juga beberapa perusahaan juga sudah mulai meningkatkan capex-nya ya di tahun ini.
Sehingga ini pun juga memberikan dampak positif ke pasar saham.
Nah, tapi memang situasinya mengingat ini masih pandemi dan juga tadi dampak dari obligasi kenaikan yield dari US Treasury ini tentunya ini akan agak sedikit berdampak.
Negatif ya, khususnya pada pasar SBN dan itu ataupun pasar obligasi kita.
Dan tentunya ya ini akan berdampak ya pada apa namanya kupon ataupun yield yang harus dibayarkan oleh pemerintah.
Karena cost of borrowing ini cenderung akan meningkat juga gitu.
Memang ini agak apa namanya, tapi di sisi lainnya tadi pasar saham cenderung cukup positif.
Dan rupiahnya juga kita lihat dalam ditutup di hari Jumat lalu pun juga cenderung agak melemah ya.
Seiring dengan kenaikan dari US Treasury yield.
Jadi artinya sentimen yang berkembang saat ini masih cenderung mix ya.
Meskipun tadi untuk di pasar modal ataupun pasar sahamnya cenderung relatif positif.
Bang Joshua, kalau kita melihat yield obligasi Amerika Serikat ini yang naik itu juga berpengaruh terhadap aset-aset instrumen investasi yang sifatnya safe haven.
Seperti emas misalnya.
Bagaimana kita bisa mengukur pelemahan aset-aset safe haven ini di tengah yield obligasi Amerika Serikat yang terus meroket?
Ya, memang kalau kita
Lihat dengan kalau kita melihat dari perspektif ekonomi Amerika Serikat sendiri, tentunya dengan adanya kenaikan dari yield US Treasury tersebut.
Memang ini ada indikasi bahwa ada kecenderungan juga ya bahwa ekspektasi dari pemulihan ekonomi Amerika Serikat, dan ini juga didukung juga oleh penguatan dari dolar Amerika Serikat.
Nah, tentunya kalau kita lihat di sisi lainnya dengan adanya perbaikan ataupun pemulihan ekonomi Amerika Serikat dan termasuk juga ekonomi global.
Tentunya ini akan berimbas pada permintaan terhadap safe haven asset ya, termasuk juga kepada emas.
Sehingga memang kalau kita lihat sejak awal tahun ini, tren dari harga emas global di pasar komoditas global ini cenderung mulai menurun ya.
Sehingga ke depannya apalagi dengan adanya tren dari pemulihan ekonomi global dan juga ekonomi domestik, memang diperkirakan ini apa namanya, permintaan terhadap riskier asset.
Termasuk juga kepada pasar.
Di aset-aset pasar keuangan negara berkembang ini diharapkan akan cenderung lebih membaik ya.
Sehingga ini karena ini juga menjadi dasar bahwa capital inflows di tahun 2021 ini cenderung di pasar negara berkembang diharapkan akan kembali meningkat lagi.
Dibandingkan dengan posisi ataupun kondisi di tahun lalu yang kita tahu bahwa dengan dolar Amerika Serikat yang menguat, lalu juga kita lihat dari imbal hasil yield yang juga trennya juga.
cukup dinamis bergerak ya, sehingga ini yang menyebabkan makanya aset-aset safe haven pada tahun lalu ini menguat cukup signifikan.
Tapi dengan kondisi pemulihan ekonomi global di tahun ini kita harapkan ataupun kita perkirakan bahwa peningkatan dari harga ataupun aset safe haven termasuk juga harga emas ini cenderung akan semakin terbatas kembali.
Ada potensi menguat terbatas untuk emas, tapi kalau kita melihat pasar saham pada pekan lalu ditutup melemah meskipun tidak terlalu dalam dan pagi ini sudah dibuka kembali menghijau.
Sebetulnya untuk pengaruh terhadap pasar.
Saham sendiri, bagaimana kita bisa mengukur pelemahan yang terjadi akibat adanya peningkatan yield obligasi pemerintah Amerika?
Ya, memang kalau kita lihat di satu sisi memang ada kenaikan dari US Treasury yield akhirnya berimbas pada penguatan dolar Amerika Serikat ya.
Dan juga kita lihat beberapa waktu ataupun seminggu yang lalu pun juga tren dari harga saham ataupun pasar saham Amerika Serikat pun juga agak terkoreksi.
Nah, tapi kalau kita lihat di akhir pekan lalu, khususnya di hari Jumat, ini yield dari
US Treasury yield sudah relatif turun dan kita lihat juga memang dipengaruhi ataupun didasari oleh optimisme dari pelaku pasar terhadap paket stimulus Amerika Serikat ya.
Ini juga saya pikir akan berdampak cukup signifikan khususnya untuk bisa mendorong lagi aliran modal asing ke pasar negara berkembang.
Jadi memang kalau kita lihat meskipun tadi di pasar obligasi ini cenderung.

Sifatnya adalah investor asing melakukan rebalancing portfolionya ya, karena ada ekspektasi dari kenaikan US Treasury yield.
Dan juga di sisi lainnya, meskipun memang selalu beberapa kali juga pejabat ataupun gubernur Bank Sentral Amerika Serikat, The Fed, mengatakan berkali-kali bahwa
Despite ekonomi Amerika sudah membaik pun, tentunya ini diperkirakan bahwa suku bunga Bank Sentral Amerika Serikat pun juga akan cenderung.

Sehingga itu yang kita melihat bahwa.

Secara fundamental memang kenaikan dari US Treasury yield ini cenderung bukan dilandaskan oleh fundamental yang cukup kuat ya, karena masih ekspektasi jangka pendek.
Nah, tapi makanya yang kita lihat adalah investor asing cenderung akan melakukan rebalancing portfolionya, sehingga kita harapkan hingga akhir tahun ini investor asing pun juga akan kembali masuk lagi ke pasar-pasar keuangan negara berkembang.
Oke, nah itu Bang Joshua terkait dengan banyak investor asing yang melepas treasury ataupun obligasi di Amerika Serikat.
begitu juga bang
Bagaimana daya tarik untuk treasury atau yield obligasi pemerintah Indonesia sendiri?
Ya, saya pikir memang kalau kita lihat dalam jangka menengah panjang ya, ini dari sisi attractiveness ataupun daya tarik obligasi pemerintah Indonesia, saya pikir ini masih menarik ya.
Mempertimbangkan bahwa fundamental ekonomi Indonesia ini akan terus membaik juga ke depannya.
Dan di tengah kondisi pandemi itu juga sudah terlihat ya bahwa pengelolaan fiskal ataupun pengelolaan utang dari pemerintah Indonesia.
Surat utang pemerintah Indonesia. Sehingga saya pikir itu yang menyebabkan mengapa sekali lagi bahwa daya tarik untuk pasar obligasi khususnya SBN ini masih akan tetap menarik ya, mempertimbangkan bahwa secara fundamental ekonomi kita relatif lebih baik dibandingkan dengan negara-negara di kawasan dan juga dibandingkan dengan negara maju lainnya.
Baik, Bang Joshua, dengan begitu kita harapkan proses pemulihan ekonomi di Indonesia dan mengejar target pertumbuhan ekonomi di kuartal 1 2021 ini lebih.
Cepat tercapainya ya. Terima kasih Bang Josua Pardede, Kepala Ekonom Bank Permata sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini. Selamat pagi Bang Joshua, sehat-sehat selalu.